Kita beralih ke informasi terkait gempa Cianjur.
Presiden Joko Widodo kembali meninjau korban gempa Cianjur pada hari ini.
Presiden Jokowi mendatangi sejumlah tempat.
Mulai dari pengungsian pondok pesantren hingga masjid yang terdampak.
Kunjungan Presiden Jokowi hari ini adalah kunjungannya yang ketiga.
Sebelumnya, Presiden telah mengunjungi Cianjur pasca gempa pada 22 dan 24 November 2022.
Presiden memberikan bantuan berupa sembako di tempat-tempat yang ia datangi.
Serta meninjau lokasi relokasi dan pembangunan rumah contoh di Cilaku bagi warga terdampak gempa.